Kalau misalnya kita sudah nangkep Iqbal.
Nanti kan kita pasti akan lebih tenang.
Kamu yakin gak apa-apa?
Ini kan mumpung.
Kamu berhasil, Jess.
Dan setelah itu.
Baru kita bisa tangkap Iqbal.
Mas, apa menurut kamu?
Gak bahaya buat Jessy, Mas?
Makasih ya Mbak Andin masih mikirin aku.
Aman kok, Mbak.
Aku yakin banget.
Bang Iqbal gak akan mencelakain aku.
Karena dia baik.
Dulu aja dia sering kok bantuin aku.
Karena menurut aku.
Dia harus mempertanggungjawabkan perbuatannya itu.
Kamu.
tunggu sebentar ya bang
kamu mau bantuin aku
Gak

aku mau bantuin mbak andien

Aku malah jadi bantuin Mbak Andin.
Ya karena aku ngerasa ada yang gak beres dengan semua ini.
Aku mau buktiin sendiri.
Ini biar.
Ayo, Nak.
Cuma sama Rena.
Saya mau kamu dan Putra pergi ke alamat yang akan saya kirimkan ke chat kamu nanti.
Dan sebelum kamu berangkat, saya ingin kamu lakukan sesuatu dulu.
Bisa kamu siapkan?
Dan satu lagi, Za.
Kamu bilang sama Uya dan Boim jangan bukakan pintu gerbang selama kamu dan Putra pergi tanpa seizin saya.
Kok
Aku pusing ya?
Mau ke rumah sakit atau mau pulang aja?
Enggak usah, nggak perlu, Mas.
Udah, gak usah pulang ya.
Kan kita mau nangkep Iqbal, kamu lupa?
Keselamatan kamu dan balon biru itu lebih penting buat saya.
Enggak, udah gak apa-apa ya.
Ya mungkin ini juga karena aku hamil udah masuk 8 bulan, Mas.
Udah berat banget ini perut.
Kayak bau barbel tau gak?
Udah aku ikut ya, aku mau ikut sama kamu.
Kalau misalnya kita sudah nangkep Iqbal.
Nanti kan kita pasti akan lebih tenang.
Kamu yakin gak apa-apa?
Tapi kalau ada apa-apa.
Ini kan mumpung waktu istirahat makan siang.
Juga pengunjungnya nggak terlalu rame.
Gimana kalau kita menjenguk Bu Rosa di kantor polisi Panglima Madya?
Iya, aku juga lagi mikir itu sih.
Aku mau kasih semangat untuk Bu Rosa.
Iya, boleh juga, Ma. Ntar kita.
Bawain roti sama teh juga ya buat Bu Rosa sama Elsa.
Oh Pak, tolong kamu siapin dua kantong.
Elus pipinya.
Ah, no, kayaknya dia nggak.
Bantu ya.
Mama gendong sekarang.
Aku.
gak gak be balance
Iya.
Di badan dia. Kasihan.
Dia malah capek, no. Mama bantuin deh, ya. Enggak, Ma.
Aku harus bisa. Gak mungkin aku kalau begini.
Ku merindu, ku yakin kau tahu.
Tanpa batas waktu, engkau jauh di mata.
Tapi dekati doa, aku merindukanmu.
Kamu berhasil, ya ampun. Videoin, aku gak mau lupa momen ini.
Akhirnya ya Allah, aku bisa menenangkan Keisha.
Aduh, mama video ini biar ada dokumentasi.
Aku merindu, ku yakin kau tahu.
Tanpa batas waktu, engkau jauh di mata.
Happy birthday. Aku mencintaimu.